Kala sebuah.
Saya cuma minta dokter keluar dari ruangan ini.
Terbang bebas mencari cinta sejati. Tolong pergi, dok.
Saya minta dokter.
Kamu, Dokter Fahri.
Keluar dari sini.
Saya minta waktu untuk istirahat.
Tapi kenapa Om Bayu nggak pernah bawa Abi ke sini ya, Ma?
Kamu gak perlu nanya kayak gitu ya.
Itu urusan orang dewasa, sayang.
Yang penting sekarang.
Cherry harus selalu kuat dan sehat.
Jadi Oma bisa menilai.
Siapa cucu yang gak bikin repot Oma?
Oma akan bosen.
Ngurusin Abi yang gak pernah sembuh-sembuh.
Ya. Oh iya, Ma, Cherry pasti jadi anak.
Yang kuat dan selalu melindungi Mama.
Saya sangat mengerti apa yang dilewatin pada Bu Dewi pada saat ini sangat berat sekali.
Walaupun kamu gak mau cerita semuanya sama saya.
Saya bisa merasakan beratnya beban yang dibawa sama Bu Dewi.
Tapi Bu Dewi harus berusaha untuk.
Gak boleh stres.
Karena stres itu punca dari segala penyakit.
Dan Bu Dewi harus tahu.
Kamu gak sendirian loh.
Berkali-kali saya sudah bilang saya ada di sini untuk bantu.
Seandainya aku bisa menghapus air mata di pipi kamu, Dewi.
Seandainya aja kamu bisa jadikan bahuku tempat bersandar kesedihanmu.
Aku rela lakukan itu sepanjang malam.
Sepanjang hari buat kamu.
Kamu harus bantu aku untuk dekat lagi sama Mas Fahri.
Jadi kalau misalkan kalian.
Ya, itu persyaratan dari aku.
Saya sangat mengerti kondisi Bu Dewi.
Dan untuk masalah biaya pengobatan, check up rutinitas semuanya Bu Dewi nggak usah khawatir.
Insya Allah saya akan bantu.
Saya nggak butuh belas kasihan dokter.
Saya bisa hidup sendiri.
Dokter nggak usah ikut mengurusi hidup saya.
Silahkan dokter, lebih baik pergi saja dari sini.
Dewi, tolong pada momen seperti ini, tolong jangan mikirkan apa-apa.
Gengsi, harga diri, apa pun semua itu nggak usah dipikirkan, ya.
Saya sangat paham kondisinya pada saat ini dan Bu Dewi nggak usah khawatir ya.
saya gak usah kaget
Saya nggak mau dengar apa pun lagi, dok. Hembusan.
Tak berkedip menatap. Terima kasih dokter sudah membantu saya.
Udah berniat baik dan sudah membawa saya ke sini.
Mau sampai kapan Bu Dewi seperti ini?
Mau sampai kapan Bu Dewi keras kepala seperti ini?
Saya bukan cuma seperti ini karena saya.
Saya peduli sama Abi sebagai pasien dan saya juga peduli sama kamu.
Tapi kamu sepertinya menyia-nyiakan bantuan dari saya.
Bahkan untuk nelpon saya aja cukup berat sekali.
Dan sampai detik ini pasien saya yang saya cukup sayang itu Abi.
Saya tidak tahu kondisinya seperti apa.
Mau sampai kapan begini?
Sampai Bu Dewi pingsan di pinggir jalan karena sakitnya Bu Dewi.
Dan gimana dengan Abi?
Siapa yang mau jaga?
Saya cuma minta dokter keluar dari ruangan ini.
Tolong pergi, dok.
Saya minta dokter.
Kamu Dokter Fahri.
Keluar dari sini.
Saya minta waktu untuk istirahat.
Saya terpaksa lakukan ini demi Abi.
Demi janji saya kepada Reva.
Sejak suamiku mengakui pengkhianatannya.
Aku sudah tidak tahu.
Apa aku masih bisa hidup dan tersenyum lagi?
Apa tidak di hari esok.
Kenapa kamu begitu keras kepala, Dewi?
Sebegitu susahnya kamu menerima kepedulian orang lain.
Yang benar-benar peduli sama kamu.
Dan gak ada satupun orang di sisi kamu.
Menyayangi kamu, menjaga kamu.
Dan kamu lalui semua itu sendirian.
Sekuat apa kamu, Dewi?
Coba digerakin pelan-pelan kakinya.
Ayo Bi, dikuatin.
Kenal sama Dokter Fahri nggak?
Ya, nggak kenal ya.
Dokter Fahri nomornya berapa?
Dokter Fahri jemput kita.
Keluarin aja HP-nya dulu.
Dulu, dulu dah, dulu dah.
Mana nih telepon number Bu Dewi ya?
Mau telepon siapa?
Mau nyari game.
Di rumah ini nggak ada seorang pun yang boleh menghubungi Dewi atau Fahri.